Jangan-jangan dia udah restuin Putri sama Pangeran lagi.
Diem deh, jangan berisik.
Lo ngerusak suasana aja sih.
Nah, kamu di sini?
Gimana keadaan Putri sama Pangeran?
Kamu lihat aja gimana keadaannya.
Aku kalau ngeliat mereka jadi seneng deh, Dad.
Tapi ya marah juga.
Karena aku ingat Om Alex yang ngehina-hina Putri terus.
Dan berusaha misahin mereka.
Aku ada kemungkinan bisa sembuh kok.
Yang penting aku rajin.
Aku seneng banget dengernya.
Kamu jangan nyerah ya.
Aku bakal temenin kamu.
Aku dampingin kamu.
Sampai kamu bisa jalan normal lagi.
Aku pasti akan coba untuk tetap tegar demi kamu.
Laura.
aku akan mencari temanmu
aku akan mencari temanmu
aku akan mencari temanmu
aku akan mencari temanmu
Apa yang terjadi?
aku akan mencari temanmu
Bahkan mereka gak sedikit pun kelihatan menyerah.
Untuk pertahanin cinta mereka.
Bahkan gue lihat.
Cinta mereka malah semakin kuat.
Wah, kayaknya gue datang ke sini nih momennya kurang tepat nih.
Tuh pasti adegan di situ mengandung bawang.
Sebenarnya ya Ki ya.
Gue tuh ke sini itu mau nungguin Gio kelar kuliah.
Tapi dapetnya pemandangan kayak begini.
Semoga aja Putri sama Pangeran itu bisa sama-sama kuat untuk menghadapi masalahnya yang sulit-sulit ini nih, Ki.
Kesian gue ngeliatnya.
Cobaan mereka gak kelar-kelar.
Gue ajakin ngomong bukannya ditanggepin malah melengos.
Pantes aja anak-anak manggil dia manusia kulkas.
Udah waktunya gue bener-bener move on dari Putri.
Dan pergi sejauh mungkin dari dia.
Gue datang ke sini cuma buat lihat drama pangeran sama cewek asongan doang.
Tapi kok Bu Nawang gak misahin mereka sih?
Jangan-jangan dia udah restuin Putri sama Pangeran lagi.

Diem deh, jangan berisik. Lo ngerusak suasana aja sih.
Nah, kamu di sini?
Yes, Dad. Gimana keadaan Putri sama Pangeran?
Kamu lihat aja gimana keadaannya.
Aku kalau ngeliat mereka jadi seneng deh, Dad.
Tapi ya marah juga.
Karena aku ingat Om Alex yang ngehina-hina Putri terus dan berusaha misahin mereka.
Dad, I think you should do something deh. Daddy, please stopin Om Alex. Aku tahu banget Om Alex bakal kayak gimana. Pasti Om Alex mau misahin mereka terus. Ya pasti Om Alex juga bakal ngehina Putri terus. Walaupun Putri bakal jadi
Saudaraku. Sepertinya yang Mel omongin itu benar. Pak Alex selamanya akan menganggap Putri dan aku itu bukan.
Kelasnya. Dan itu akan jadi alasan dia untuk terus menghina kami. Mel ngapain sih pakai ngomong kayak
Bikin Bu Nawang jadi makin insecure aja. Kadang Mel itu memang terlalu polos.
Mah, visa sama tiket pesawat ke London udah confirm kan?
Oke, kalau gitu aku mau mulai nyicil barang-barang yang mau di packing ya, Mah.
Bentar lagi aku pulang kok.
Lo jadi pindah ke London?
Kenapa sih lo pindah ke London segala?
Apa itu semuanya gara-gara gue?
Atau gara-gara Putri?
Lo cinta kan sama Putri?
Makanya lo gak bisa terima gue di kehidupan lo lagi.
Karena di hati lo udah ada seseorang, Riz.
Jawab gue, Riz.
Lo cinta kan sama Putri?
Jawab gue.
Sorry, gue gak ada maksud buat bikin tangan lo jadi sakit.
Supaya aku bisa ambil proyek yang ditawarin Pak Remon ya?
Lydia gak mau ambil proyek itu.
Karena alasan takut.
Padahal itu proyek besar.
Dan sangat menguntungkan untuk perusahaan.
Sayang sekali kalau disia-siakan.
Tapi aku gak mungkin minta proyek itu langsung ke Remon.
Secara yang ditawarin proyek itu kan Lydia.
Pokoknya aku akan cari cara.
Untuk dapetin proyek itu.
Gimana pun aku harus bisa dapetin proyek itu.
Kayaknya aku lebih baik balik ke rumah sakit aja sekarang.
Ibu rasa udah cukup.
Kamu balik ya ke ruang perawatan.
kamu juga harus balik ke ruang ibu ya sayang
putri dengerin ibu
kamu sunambah ya

mada terlalu panjang ni
woi kah dimeng nolik selected to lima belas